Kami Partai Solidaritas Indonesia siap mendukung Bapak Prabowo Subianto dan Mas Gibran Rakabuming Raka.
Sebagai calon presiden dan calon wakil presiden 2024.
Kami yakin beliau-beliau ini mampu melanjutkan pembangunan dan program yang sesuai dengan arah generasi penerus bangsa.
Kita ingin kemajuan yang kita miliki saat ini terus diperluas agar Indonesia menjadi negara yang semakin hebat, semakin sejahtera, adil, dan makmur.
Sesuai juga dengan Jalan Ninja PSI.
Kepada Pak Prabowo dan Mas Gibran, kami berpesan agar menjadikan pemilu 2024 sebagai pemilihan umum yang santun dan santuy.
Tidak dikit-dikit ngegas, ngejek, merendahkan, apalagi sampai memfitnah.
Kalau ada yang memprovokasi, ya woles saja lah.
Kalau ada yang fitnah, jogetin aja.
Kalau ada yang nyebar hoax, ya kita senyumin aja.
Ojo nesu. Kalau perlu kasih jempol.
Politik kebencian nggak akan bawa kita ke mana-mana, justru malah memecah belah.
Hidup udah capek banget, kok malah marai rungkat entek.